Inilah video amatir yang memperlihatkan sejumlah warga berkumpul layaknya sedang berzikir.
Mengelilingi makam di Kecamatan Cisoka, Kabupaten Tangerang, Banten.
Selain pria, ada juga beberapa perempuan dan anak-anak.
Tak hanya itu, seekor anjing berwarna hitam juga ikut dalam ritual tersebut.
Diketahui pria yang memimpin ritual yang diduga menyimpang ini.
Menanggapi video yang viral, Camat Cisoka membenarkan.
Aktivitas itu terjadi di Kampung Cibuluh, Desa Cibugel.
Pihak kecamatan bersama kepolisian dan MUI Cisoka pun sudah mendatangi lokasi.
Kemudian menjelaskan bahwa makam yang ada di rumahnya.
Di dalam rumahnya itu bukan makam sungguhan tadi ya.
Melainkan bangunan yang dibentuk menyerupai makam.
Menurut Majelis Ulama Indonesia MUI Kecamatan Cisoka,
Ritual yang dilakukan Aliudin karena ketidakpahamannya.
Insya Allah Majelis Ulama, jajaran baik Majelis Ulama desa maupun kecamatan akan memenuhinya.
Dan itu tadi sudah dijelaskan semuanya.
Setelah diberi pemahaman, Aliuddin pun meminta maaf karena telah membuat resah
Dan berjanji tidak akan melakukan kegiatan ritual tersebut.
Masalah kegiatan ini kalau misalnya saya menyentuh, apa merusak ke masyarakat hati nuraninya.
Saya mohon maaf, saya akan tidak lanjutkan lagi sebesar-besarnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aliuddin pun mempersilahkan warga untuk membongkar 3 makam palsu di dalam rumahnya.
Yang dijadikan lokasi ritual.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.
Nangmah.
Astagfirullah.